Karena ana yakin dengan bimbingan ana di tangan ana.
Anak baik ini akan menjadi jauh lebih baik lagi.
Dan sekarang Ana sedang mentransfer ilmu yang Ana punya kepada anak ini.
Kalau ilmu Om tinggi, berarti Om tahu nggak kenapa air laut itu asin?
Eh, antum kenapa bawa-bawa air laut?
Kenapa nanya-nanya air laut asin?
Air laut asin.
Kalau sampai ada santri yang tidak beribadah.
Ini anak betul-betul suul adab ya.
Setiap hari ada aja yang diperbuat.
Bikin pusing kepala ana.
Kebangetan banget, Bang Ustadz.
Iyo, indak berubah-berubah sikapnyo.
Demi masa depan yang cerah.
Bang Ustadz kudu lemah lembut sama Rimba.
Jangan lupa senyum.
Ngapo dibawa senyumnyo?
Jangan berubah senyumnya.
Lina senyumnya.
Senyumnya, pertahankan senyumnya.
Raffi pegal ya.
Antum malah tidur di sini.
Lah, ini kan lagi ibadah.
Tidurnya orang puasa kan ibadah.
Pasti tahu dong.
Tapi kalau tidur sebaiknya.
Jangan di alam terbuka.
Nanti kalau kotoknya burung nyampe ke mulut antum.
Kotok burung mau?
Faang ya kelakuannya.
Ngomongnya mau nganterin gue juga nemenin.
Dia balik ke base camp.
Gak bisa dipercaya tuh orang.
Terus gue nyari Ustadz Zulkifli ke mana ya?
Banyak amat nih Ustadz yang namanya Julkipli.
Ah, bukan nih, mukanya nggak gini nih.
Kayak ada yang manggil gue.
Ngapain lu di mari?
Bukannya lu lagi di Paris, no?
Lagi belajar mode-mode gitu.
Gue gak betah, Tom, di sana.
Lihat perasaan orang lain.
Lo bawa tas mau ke mana?
Mau ke mana kek urusan gue.
Mau gue ke ujung kulon kek urusan gue.
Yang penting gua jauh dari lu.
Jauh dari gue.
Seng berani. Eh, Leng, tapi kan posisi.
Kenapa dijewer, Mak?
Iya, lu kenapa nggak jaga pasar?
Tar, maaf puasa.
Pakde kenapa gak jagain pasar?
Bisa aja lu alasannya macem-macem.
Bukan begitu, Mama e.
Katorang dua ni lagi fokus ibadah. Ah.
Kiamat udah mau deket, Mak.
Tanda-tandanya udah banyak, Mak.
Itu dia, Mama.
Aduh.
Aja ibadah.
Tapi lo lupa sama tugas lo.
Lo tau gak?
Karena lu lupa sama tugas lu.
Banyak tuh orang yang dirugiin sama lo.
Rugi sapa lagi, Mak?
Itu orang-orang di pasar.
Pada kecopetan.
Aneh tanya baik-baik.
Antum mau kotok burung masuk ke mulut antum?
Ana sedang membimbing seorang anak ini.
Yang sebenarnya jauh di lubuk hatinya.
Berhati baik dan lembut.
Ana membimbing dia dengan sepenuh.
Karena ana yakin.
Dengan bimbingan ana di tangan ana.
Anak baik ini akan menjadi jauh lebih baik lagi.
Dan sekarang ana sedang mentransfer ilmu yang ana punya.
Kepada anak ini.
Kalau ilmu Om tinggi, berarti Om tahu nggak?
Kenapa air laut itu asin?
Eh, antum kenapa bawa-bawa air laut?
Kenapa nanya-nanya air laut asin?
Air laut asin itu.
Kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Antum jangan kebanyakan nanya.
Kalau nanya Bang Ustadz, Bang Ustadz, Bang Ustadz, Bang Ustadz, sabar Bang.
Antum pikir ana hidupnya di laut?
Antum pikir anak penyu.
Eh, Faruk, Faruk.
Eh, kamu teh kunaon?
Rimba kan tanya baik-baik sama kamu.
Kenapa tuh kamu marah-marah?
Ana tidak marah.
Jadi yo mesti latihan belajar.
Membedakan antara marah.
Saat ini ana bukan marah.
Tapi ana sedang tegas.
Ngerti tegas.
Tegas tahu. Iya.
Makhluk hidup yang ada di daratan mati.
Bangkainya akan menyatu dengan tanah.
Sehingga insya Allah tidak akan menimbulkan.
Penyakit bagi makhluk hidup lain.
Tapi beda dengan air laut.
Bangkai ikan akan membusuk.
Jika air laut tidak asin.
Jika sudah membusuk,
Bangkainya akan menimbulkan penyakit.
Dan akan berpengaruh bagi makhluk hidup lain yang ada di laut.
Bahkan akan berpengaruh juga.
Bagi makhluk hidup yang di darat.
Seperti kita yang akan memakannya.
My princess.
Kok kagak ada yang jawab ya?
Kamu udah dateng, Nak?
Kamu udah perbaiki kursi nenek?
Kok suaranya beda?
Bukan kamu yang suka.
Kamu siapa sih?
Saya temennya Bang Rehan yang nenek cari.
Di rumahnya Bang Rehan.
Nah, Bang Rehan sekarang lagi kena paku.
Jadi ini saya mau ngasih obat merah.
Buat dia, tapi pada ke mana ya?
Aduh, keceplosan gue.
Jadi selama ini.
Yang bantu nenek.
Yang urus nenek.
Ngapain sih dia pakai kemari?
Giliran gua udah move on.
Bisa datang dan pergi.
Kelakuannya tuh bocah tuh.
Ari kamu tuh masih marah?
Sampai nggak bilang assalamualaikum.
Udah, lupain aja.
Eh, Ang, mendingan lu sekarang kemari ya.
Gue lagi mau curhat nih sama lu.
Urusan lu udah kelar kan? Kamu emang di mana?
Gue ada di jalan.
Haji Hamzah Farhan, ye.
Lu datang mari dah buruan deh.